Putraku. Astagfirullahaladzim. Putraku Kian Santang. Putraku. Subang Larang. Kenapa dia ada di sini?
Tidak, itu bukan Subang Larang. Sepertinya itu adalah Sukma Subang Larang. Kau tidak apa-apa.
Nimas? Iya, Paman. Aku tidak apa-apa. Kalian hanya berdua. Ke mana Raden Kian Santang? Rai menyusup ke dalam.
Istana, Paman. Kurang ajar. Mereka memancing kita untuk menjauhi istana. Jangan-jangan Kian.
Santang sudah berhasil menyelamatkan Nyi Subang Larang. Kita harus kembali. Cepatlah.
Astagfirullahaladzim. Ayo, Raka. Nimas, kalian mau ke mana?
Kami harus segera ke istana, Syekh. Tapi kalian terluka parah. Tapi Paman, Syekh Guru, Rai Kian Santang berada.
Di sana sendirian. Dan banyak pendekar ilmu hitam yang sudah berada di istana sekarang. Raden.
Nimas, kalian tidak boleh ke sana sampai aku menyembuhkan luka kalian. Bersabarlah. Raden. Baik.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagaimana? Apakah kau sudah memutuskan? Apakah kau mau menerima lamaran?
Bukannya aku tidak mau, tapi aku tidak bisa menerima lamaran itu.
Bukannya karena Jaladara tidak menarik bagiku. Tapi untuk saat ini, aku
Benar-benar belum ingin menikah ya. Kenapa anakku? Aku masih ingin belajar menuntut ilmu Kanuraga.
Aku masih ingin menjadi pendekar wanita yang berguna untuk banyak.
Maafkan aku, Ayah. Bukan karena Jaladara tidak menarik bagiku, tapi aku tidak mencintainya.
Bagaimana aku harus mengatakannya?
Hatiku telah terhambat oleh Raden Wangsungsang.
Sejak pertama kali kita bertemu.
Ayah maklum atas keputusanmu, Nak.
Ayah akan menyampaikannya pada Adipati Ari.
Kepala jadi pusing kieu aman. Kepala, kepala. Nih pinggang.

Alhamdulillahirabbil alamin.
Nyi Iroh sempat membawa bundaku pergi.
Endang Gelis.
Menolak lamaran putraku?
Kalian berani melawanku?
Sama sekali tidak, Gusti.
Saya hanya menyampaikan apa adanya.
Putri saya belum mau menikah saat ini.
Seharusnya kau bisa memaksa putrimu.
Pernikahannya dipasahkan tidak akan menemukan kebahagiaan.
Tangkap orang itu.
Dia sudah menghina diri.
Mana dirimu yang asli?
Putraku Kian Santang.
Kenapa dia ada di sini?
Itu bukan Subang Larang.
Itu adalah Sukma Subang Larang.
Jadi Subang Larang.
Benar-benar sudah mati.
Pukulan paman tidak akan berpengaruh apa-apa padaku.
Apakah Paman lupa?
Paman pernah mewariskan ilmu karang kepadaku.
Kau sekarang sudah menguasai ilmu karang.
Berikan darah sucimu, Kian Santang.
Untuk.
Yang sudah dihancurkan.
Aku tidak yakin darahku bisa membangkitkan lagi istana.
Pertikaian dan Ayahanda Prabu Siliwangi.
Tidak ada sangkut pautnya denganku.
Berhenti.
Tilah, Paman, sia-sia kau menyerang.
Aku bisa mengalahkan.
Kapan saja.
kau sudah menguasai ilmu karang
Tapi aku tidak akan.
Melakukannya sekarang karena.
Jasad yang paman kuasai sekarang.
kau sudah menguasai ilmu karang
Santang Lodaya. Lepaskan.
Dia, aku akan mengampuni paman. Apa yang
Harus aku lakukan sekarang?
Hidup.

kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karangan
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karangan
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
kau sudah menguasai ilmu karang
aku tidak akan melakukannya sekarang karena jasad yang paman kuasai sekarang adalah jasad
paman sang kangodaya lepaskan dia aku akan mengampuni paman apa yang harus aku lakukan sekarang